PT Antam digugat 817 miliar rupiah atau setara 1,1 ton emas Antam oleh pengusaha kelas kakap asal Surabaya, Budi Said.
Budi yang mengaku dijanjikan diskon saat membeli emas Antam berbobot 7 ton ini ternyata merupakan pengusaha di bidang properti.
Dikutip dari laman Detik Finance, Budi Said memiliki perusahaan properti bernama Trijaya Kartika.
Perusahaan yang berbasis di Surabaya ini mengaku sebagai pengembang properti berpengalaman dengan beragam proyek hunian mewah.
Usai menggugat Antam, nama Budi ramai diperbincangkan di media sosial karena kemampuan finansialnya dalam membeli 7 ton emas Antam.
Jika membandingkan 1,1 ton emas Antam yang dibeli Budi dengan bobot emas di Tugu Monas, maka nilainya setara dengan 22 emas di puncak Monas.
Lebih fantastis lagi,
Bila 1,1 ton emas Antam dibandingkan dengan bobot emas pada medali Olimpiade, maka akan mendapat lebih dari 180 ribu medali.
Lantas, bagaimana bila dibandingkan untuk memenuhi kebutuhan pokok masyarakat seperti beras?
Maka bila membeli 1,1 ton emas Antam sama halnya dengan membeli lebih dari 81 ribu ton beras.
Membeli emas bukanlah sekedar untuk memenuhi gaya hidup.
Cara ini banyak dipilih berbagai kalangan.
Untuk berinvestasi, terlebih dengan adanya peluang keuntungan di masa mendatang.